Langsung saja untuk mengetahui kondisi terkini kita bergabung melalui sambungan telepon dengan manajer PT ASDP Indonesia,
Indonesian Ferry cabang Kepulauan Selayar Lakadaha. Selamat malam, Pak Lakadaha.
Malam, Pak, malam. Ya.
Baik Pak Lakadaha, kami mendapatkan informasi bahwa salah satu kerabat Anda juga ternyata ikut menjadi korban.
Benarkah demikian informasi yang kami terima, Pak?
Benar Pak, benar. Tadi dia menyeberang dari Bira tujuan Selayar jam 10 dari Bira tujuan Pamatata Pak.
Baik, redaksi CNN Indonesia TV mengucapkan ikut berbela sungkawa Pak atas kejadian ini dan juga yang menimpa kerabat Anda.
Mungkin bisa juga Anda ceritakan sejauh ini atau sampai malam ini bagaimana proses evakuasi, apakah masih berlangsung terhadap para penumpang yang tadi sempat terapung-apung di laut?
Apakah keseluruhan sudah selesai atau seperti apa, Pak?
Sampai saat ini Pak, sampai saat ini sementara evakuasi.
Karena tadi informasi terakhir masih banyak penumpang yang di atas kapal.
Karena keterbatasan sarana.
Ya, life jacket. Kedua, ini kan malam.
Kedua, sementara dicari penumpang mungkin siapa tahu ada yang ketinggal di atas kendaraan.
Karena informasi masih sekitar 30 orang di atas kapal yang belum dievakuasi sementara berlangsung sampai saat ini.
Ada berapa orang yang masih belum dievakuasi dan berada di kapal, Pak?
Info terakhir itu sekitar 30-an lebih di atas kapal.
Sementara dievakuasi sampai saat ini.
Baik, apa Pak yang kemudian dilakukan
Tahu informasi dari yang diterima oleh Pak Lakadaha, apa yang sedang dilakukan.
Apakah evakuasinya terbatas karena sarana seperti kapal yang menjemput?
Ataukah ada kendala lain misalnya, Pak?
Kendalanya sebenarnya evakuasinya sebenarnya tidak terlalu anu.
Soalnya kan cuaca di sana lagi gelombang.
Apalagi di pinggir pantai begitu, gelombangnya agak tinggi.
Sehingga untuk menyulitkan untuk evakuasi.
Terutama mau masuk di dalam kapal.
Tapi sampai sekarang masih terus dilakukan upaya itu, Pak ya?
Karena kalau kita lihat jamnya di waktu Indonesia Barat saja sudah
artinya di sana sudah dua puluh empat puluh satu
Begitu hampir pukul 9 malam, Pak ya.
Di sana kan ada gabungan tim SAR, Polair, semua dari instansi apa.
Sekarang sementara evakuasi.
Lagi evakuasi penumpang yang tersisa di atas kapal.
Pak Laka, lalu kemudian para korban yang berhasil diselamatkan atau berhasil dievakuasi itu.
Lalu mereka dibawa ke rumah sakit tertentukah?
Atau mendapatkan perawatan darurat begitu di tempat mereka berhasil diselamatkan?
Misalnya di daratan yang mereka ketika mereka berhasil dievakuasi.
Di sana dari Rumah Sakit Kepulauan Selayar.
Untuk ada posko untuk penanggulangan itu korban.
Ada di tempat, ada di rumah sakit terdekat.
Kalau memang perlu perawatan yang lebih ini dirujuk ke rumah sakit Kepulauan Selayar.
Di satu rumah sakit, Pak ya?
Satu rumah sakit Kepulauan Selayar ya?
Untuk evakuasi pertama, Pak, di anu.
Oh, di puskesmas, baik.
Pak, sejauh ini informasi yang beredar kami masih belum menemukan kepastian.
Misalnya karena versi kepolisian ada 12 orang sejauh ini yang meninggal dunia akibat kecelakaan ini.
Sejauh ini sampai malam ini informasi yang Anda terima, berapa data korban yang menjadi
Berapa data orang atau penumpang yang menjadi korban meninggal dalam kecelakaan ini, Pak?
Terakhir Pak, info terakhir baru-baru saya telepon dari rumah sakit, dari pihak rumah sakit.
Yang sudah ada di rumah sakit Kepulauan Selayar itu sudah 14 orang mayat yang meninggal dunia.
Benarkah ada bayi di antara korban meninggal itu, Pak? Seperti yang informasi yang beredar.
Ada berapa bayi katanya, Pak?
Sebentar Pak, saya lihat dulu ini.
Oh, Anda sudah punya daftar nama.
Yang menjadi korban meninggal, Pak?
Ini yang terdaftar ini hanya baru 12, tapi tadi informasi 14.
Yang pertama itu kan Abdul Rasik, 60 tahun.
Andi Junaidi 50 tahun.
Siti Sairah, 50 tahun.
Ada perempuan ini 70 tahun, tidak dikenal namanya.
Rosmiati 40 tahun.
Maeni alias Ati, 50 tahun.
Deniang Mang, 60 tahun.
Haja Sakinah. Sinjai, anak laki-laki umur 2 tahun.
Itu dia, 2 tahun itu bayi itu Pak ya.
Anak perempuan umur 3 tahun.
Ada dua berarti yang balita.
Tidak dikenal alamatnya.
Ada satu orang ini namanya belum disebut.
Jadi yang balita paling tidak dari catatan Anda ada dua balita begitu, Pak?
Yang menjadi korban meninggal ya.
Dari 14 data yang Anda terima dari Rumah Sakit Kepulauan Selayar.
Pak, kalau boleh kita mengetahui juga Pak.
karena ada pertanyaan yang muncul seperti ini
Ketika disebutkan bahwa kapal ini sebenarnya bukan tenggelam tapi kandas.
Dikandaskan sengaja karena supaya tidak tenggelam.
Dan kemudian penumpang sudah menggunakan life jacket.
Apa informasi yang Anda dapatkan di sana sehingga para 14 orang ini menjadi korban meninggal, Pak?
Akibat apa begitu, Pak?
Ini informasi juga kami dapatkan bahwa kapal itu bocor.
Bocor, akhirnya dia dikandaskan untuk menyelamatkan korban itu.
Supaya tidak terlalu banyak korban yang meninggal. Ya, seperti
Informasi yang.
Jadi sempat ada para penumpang yang sudah menjadi korban tenggelam juga sebenarnya ketika kapal itu bocor begitu, Pak?
Ya, mungkin mereka mungkin berusaha untuk menyelamatkan diri, lompat ke laut.
Akhirnya kan ya mungkin seperti itu.
Karena cuaca ombaknya mungkin agak ini.
Ya, lompat ke laut. Cuaca cukup
Oke, cuaca buruk.
Begitu Pak ya.
Dan ombak yang tinggi.
Artinya apakah bukan karena memang kekurangan life jacket misalnya Pak, atau jaket keselamatan itu?
karena jumlah penumpang kalau kita lihat tadi datanya kurang lebih satu ratus tiga puluh sembilan orang ya pak

1 ayat 9.
Kedua, ada informasi katanya memang sebagian tidak dapat life jacket, kekurangan life jacket.
Tapi kepastiannya juga kami tidak tahu.
Karena itu kapal orang, bukan kapal ASDP.
Makanya kami tidak tahu pasti.
Hanya ada informasi dari penumpang yang selamat.
Ada keluarganya teman katanya dia tidak dapat life jacket.
Tapi dia selamat.
Ada satu keluarganya meninggal.
Jadi artinya kapal ini ketika disebut bukan milik ASDP, apakah memang pihak swasta maksudnya begitu Pak ya?
Ya, pihak swasta.
Dan memang lazim begitu.
Beroperasi juga bersama fungsinya seperti yang dilakukan oleh ASDP.
Dia operasi, dia crossing dengan kapal SDP.
Tapi pengawasannya bagaimana?
Maksudnya begini, ketika ada kapal yang pihak swasta, apakah memang kemudian juga menjadi salah satu sarana yang salah satu hal yang diawasi juga oleh pihak ASDP?
Tentang kelayakan kapalnya, tentang apa namanya.
Lengkapnya alat alat keselamatan seperti life jacket tadi, karena Anda sebutkan tadi ada yang tidak mendapatkan salah satu korban meninggalnya.
Kalau itu Pak, kami dari SDP bukan kewenangan kami.
Karena itu otoritas pelabuhan sama kepala UPP kelas 3 Bulukumba, dalam arti Sabandar yang mengizinkan itu.
Dan itu yang mengecek keselamatan penumpang.
Ya, seperti itu.
Baik, kita harapkan nanti proses evakuasi masih terus berlangsung dan dapat segera membawa 30 orang yang disebutkan masih sampai malam hari ini berada di kapal yang kandas tersebut ya.
Terima kasih Pak Lakadaha telah memberikan informasi kepada kami malam hari ini.